Karena memang dalam perhitungan yang dilakukan oleh Kakor Lantas dan Jasa Marga.
Dan kemudian angka kematian juga sudah di bawah 3, jadi sudah 2,3.
Apakah dia orang miskin, orang kaya.
Yang pertama, omnibus.
Untuk anak-anak Bangka. Karena kami di sana kan cuma kota kecil ya.
Yang sudah mengisi daftar kesiapan proses belajar mengajar itu baru lima.
Artinya mereka bilang Jakarta tetap ibu kota gitu.
Kembali lagi bersama gue Vincent Manahem dan Abu Christian.
Pada hanya sekedar gimmick di sosial media, karena saya lihat Bongbong Marcos itu kan penekanannya bukan pada politik substantif ya.
Begitu, bukan Bung Hendra gitu kan.
Seperti belajar menulis aksara Jawa.